Kamu nggak bisa stay di Indonesia.
Ya, kayaknya lebih baik.
Lebih baik kita break.
Kamu sama sekali tidak mau berkorban untuk aku?
Bukannya aku gak mau berkorban.
Tapi kamu sendiri juga gak mau berkorban untuk aku.
Kalau iya pasti mau berkorban.
Nih, gue mau kembaliin tas lo.
Makasih ya.
Kamu kelihatan cantik banget hari ini.
Aku mau minta maaf soal masalah kemarin.
Udahlah, lupain aja masalah kemarin.
Kemarin gue udah marah-marah sama lo.
Lo tau nggak? Sebenarnya si Arjuna nih yang buat gue kayak gini.
Baik, baik, baik.
Kamu kelihatan beda.
Yaudah silahkan dilanjutin lagi ya.
Patra, lu tadi lihat si Angga kan gimana reaksinya dia?
Itu dia. Tujuan lo tuh apa sih?
Lo ngelakuin semua ini?
Pengen balik lagi sama si Angga.
Bikin dia cemburu aja.
Kalau lo tanyain kayak gitu ke gue sekarang ya.
Masih dibilang ya.
Gue masih sakit hati sih sama dia.
Kalau misalnya dia ngajakin gue balik.
Putra, dia SMS gue.
Katanya dia bilang.
Dia seneng banget ketemu gue.
Rasain lu mampus lu sih segala jual mahal.
Kamu SMS-an sama siapa sih?
Dia cantik sekarang.
Kamu bilang dia nggak stylish.
Bukan tipe kamu.
Ellen.
Kamu kan tahu.
Jadi udah dong.
Visaku nggak bisa diperpanjang lagi.
Gawat, gimana?

Ya.
Aku kan.

Kayaknya nggak mungkin kalau aku ikut ke Amerika sama

Nggak betah di sini.
Nih.
Kalau kamu cinta sama aku, kamu ikut aku.
Kamu stay di sini.
So complicated.
Nah, itu ada.
kamu stay disini
Udah.

Ngomong deh sama anak lu.
Be? Nyak? Rame banget. Enggak. Enggak kok. Nih, nyak lo ribut aja.
Katanya kapan bisa nimang cucu yang rambutnya pirang.
Rambut hitam melulu.
Kali-kali bekelir kayak di film-film dong.
Kayak gitu aja.
Nggak usah dipikirin sekarang ya.
Bicara nggak sebentar?
Ya, bicara saja.
Baca apa sih?

Last night I couldn't sleep.

Karena aku mikirin tentang hubungan kita.

Kayaknya aku nggak bisa ikut ke Amerika deh sama kamu.
Kalau kamu nggak bisa stay di Indonesia.

Lebih baik kita.
Kamu sama sekali tidak mau berkorban untuk aku?
Bukannya aku nggak mau berkorban.
Tapi kamu sendiri juga gak mau berkorban untuk aku.
Maybe we don't love each other like we used to. Kalau iya, pasti mau berkorban. Maybe. Maafin aku ya. Kalau aku
kalau iya pasti mau berkorban
Aku
Kalau gitu, Aye berangkat dulu ya, Nyak.
Hati-hati di jalan ya.
Ngapain tuh anak ke sini lagi?
Eh, ngapain lu ke sini?
Boleh bicara sebentar?
Gue mesti berangkat ke kampus.
Aku antar ya.
Nit, belakangan ini kamu lagi sibuk apa?
Kuliah aja kok.
Cewek kamu gak marah nganterin aku?
Aku sebenarnya males sih ngomongin soal ini.
Aku udah putus sama dia.
Jadi karena itu kamu deketin aku lagi?
Bukan, bukan, bukan.
Kamu gak boleh ngomong kayak begitu dong.
Aku cuma pengen ketemu kamu dan.
Aku kangen sama kamu.
Aku dong yang terima kasih.
Kamu udah mau aku anterin.
Tuh.
Lihat sendiri kan?
Kalau si Anita udah nempel lagi sama si Angga.
Mali deh, Jo.